Publik sempat dibuat heboh dengan sosok Johannes Marliem.
Yang membuat pengakuan mengejutkan kepada salah satu media di Indonesia.
Bahwa dia memiliki bukti kuat terkait aliran dan juga proses kong kali kong.
Kehebohan menyangkut Marlim kembali mengemuka.
Saat tersiar kabar salah satu saksi penting kasus korupsi ini.
Tewas di Amerika Serikat.
Dikabarkan meninggal dunia.
Yohanes diduga tewas bunuh diri di Los Angeles, Amerika Serikat.
Kamis waktu setempat.
CBS Los Angeles memberitakan seorang pria bersenjata yang diduga Yohanes.
Membarikade dirinya di dalam sebuah rumah di Beverly Grove.
Dia ditemukan tewas dengan luka tembak.
Juru bicara KPK Febri Diansah mengaku KPK baru mendapat sedikit informasi.
Mengenai meninggalnya saksi penting kasus korupsi KTP elektronik ini.
Namun KPK tetap optimistis melanjutkan proses hukum.
Kasus korupsi KTP elektronik meski menghadapi fakta kematian Yohanes.
Memang benar kita menerima informasi tersebut.
Tapi kita belum tahu lebih rinci.
Karena itu kita masih perlu cek lebih lanjut.
Apa sebenarnya yang terjadi di sana.
Namun tentu itu merupakan kewenangan penegak hukum atau otoritas setempat.
KPK tentu tidak bergantung pada satu bukti saja.
Atau satu keterangan saksi saja.
Secara rinci tentu kita perlu analisis kembali.
Konsekuensi-konsekuensi hukum terhadap perkembangan terbaru tersebut.
Yang pasti dua orang terdakwa yang kita ajukan di persidangan.
Meskipun tanpa kehadiran yang bersangkutan.
Tetap kemudian dinyatakan terbukti oleh hakim.
Kita tahu kemudian divonis bersalah.
Nama Yohanes Marlim disebut beberapa kali.
Dalam sidang kasus korupsi anggaran proyek KTP elektronik.
Salah satunya saat sidang vonis terhadap dua terdakwa.
Irman dan Sugiharto.
Pada 20 Juli 2017 lalu.
Hakim menyebut terdakwa Sugiharto menerima uang 20 juta dolar Amerika.
Dari Yohanes Marlim.
Dari keterangan terdakwa Sugiarto.
Terdakwa 2 menerima uang sejumlah 30.000 dolar Amerika.
Dari Paulus Tannos.
Selain itu terdakwa juga menerima uang 20.000 dolar US.
Dolar Amerika dari Johannes Marliem.
Melalui Husni Fahmi.
Kemudian uang tersebut terdakwa dibelikan Honda Jazz.
Seharga 150 juta rupiah.
Sedangkan sisanya 40 juta rupiah digunakan untuk kepentingan pribadi terdakwa.
dalam bulan mei dua ribu dua belas
Sampai dengan November 2 terdakwa 2 melakukan pembayaran pekerjaan pengadaan.
Dalam sistem APIS tahun 2000.
Yang produknya disediakan oleh Johannes Marliem.
Atas pembayaran sistem api.
Tersebut di atas, Johannes Marliem memperoleh keuntungan sebesar
Dan 25.242.546.892 rupiah.
Meski namanya sering disebut,
Yohanes belum pernah dihadirkan sebagai saksi dalam persidangan.
Karena berada di Amerika.
Karena memang dia kan kalau posisinya.
Dia di luar dan posisi citizenship-nya.
Juga kita lihat dia sudah.
Kalau nggak salah dia sudah permanent resident ya.
Karena itu menyangkut yurisdiksi hukumnya berbeda, ya.
Tapi FBI bantu kita kok.
Johannes Marliem merupakan provider atau penyedia produk.
Yang digunakan dalam proyek KTP elektronik.
Dari proyek ini,
Yohanes mendapat keuntungan 25.
Miliar rupiah dan 14,8 juta dolar Amerika.
Atau hampir 200 miliar rupiah.
Yohanes disebut menjadi saksi kunci kasus KTP elektronik.
Karena mengaku mempunyai bukti keterkaitan.
Beberapa pihak dalam kasus ini.
Yohanes bahkan mengklaim.
Dirinya mempunyai rekaman pertemuan sejumlah pihak.
Ya, publik tanah air sempat dibuat heboh.
Saat seorang bernama Yohannes Marlim.
membuat pengakuan yang mengejutkan bahwa dia mempunyai penyelesaian
Bahwa dia mempunyai bukti dan rekaman.
Yang bisa menunjukkan ke mana aliran dana korupsi.
Beserta aksi Pat Gulipat.
Atau kong kali kong atau hengki pengki.
Anda bisa sebut apa pun itu.
2 hari belakangan kehebohan kembali terjadi.
Menyangkut nama Marlim saat tersiar kabar saksi.
Penting kasus KTP elektronik ini tewas.
Apa saja sebenarnya pengakuan penting dari seorang Yohannes Marlim?
Yang kemudian menghebohkan publik.
Dan apakah juga penyelesaian kasus korupsi KTP elektronik?
Jadi sangat terhambat karena.
Tewasnya Yohannes Marlim.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Anton Septian.
Redaktur Des Nasional Majalah Tempo.
Terima kasih Mas Anton atas kehadirannya.
Kemudian ada Kang Asep Iwan Iryawan.
Analis hukum pidana dari Universitas Pajajaran.
Terima kasih Kang Asep sudah datang.
Saya akan ke Mas Anton dulu ini.
Yohannes Marlim ini kan memilih Tempo.
Untuk menyiarkan atau membeberkan.
Yang kemudian mengejutkan publik.
Karena pasti ada nama-nama di situ.
yang menyebabkan keguguran
Sangat sangat terkait dengan.
Nama-nama besar pastinya.
Tapi sebelum saya akan nanya apa saja pengakuannya.
Bagaimana Tempo kemudian membangun relasi.
Dengan Marlim sendiri.
Teman teman di Tempo.
Kapan terakhir kontak dengan Marlim, Mas?
Tanggal 4 Agustus lalu.
Lalu Johannes Marlim memberitahukan.
Kepada kami bahwa.
Ketika kita tanya lebih detail lagi.
Dia tidak mau cerita. Kemudian kita.
Tanya apakah kita beritakan saja ini, Pak?
Biar kemudian publik tahu.
Ada sesuatu yang tidak beres di sini.
Dia bilang jangan dulu kasih tim di sana.
Polisi sana.
Untuk menginvestigasi kasus tersebut.
Rumah Yohannes Marlim dibobol orang yang tidak dikenal. Tapi
Sampai saat ini belum diketahui.
Apa kelanjutan dari kasus ini?
Tidak diketahui ya.
Karena yang berwenang untuk menangani kasus tersebut.
Kan otoritas di sana gitu.
Jendela rumahnya yang.
Yang bobol dan ada.
Beberapa polisi di sana seperti itu.
Jadi membuat teman-teman di Tempo juga.
Waspada nih, ada apa nih?
Pasti mungkin dampak dari apa yang kemudian.
Pengakuan Marli beberapa waktu yang lalu.
Tapi ketika mendengar Yohannes Marlim ini.
Tewas secara mendadak gitu.
Reaksi atau respon teman teman?
Tempo yang biasa berkorespondensi.
Mungkin Mas Anton juga sudah pernah korespondensi.
Langsung dengan Yohanes Marliem.
Ya, saya bercakap.
Ditelepon beberapa kali.
Juga kemudian lewat pesan instan.
Terakhir ketika mendengar bahwa.
Pak Johannes dikabarkan.
Tewas, saya cek, saya tanya.
Ya, tidak terkirim ya, hanya.
Centang satu. Centang satu saja.
Seperti apa reaksi teman-teman Tempo sendiri?
Apalagi yang teman-teman.
Beberapa yang pernah berkorespondensi langsung.
Tentu saja. Apa langsung berpikir?
Macam-macam atau waduh kaget.
Biasa saja atau? Kita berpikir.
Kita harus dudukan dulu persoalannya.
Apa yang menyebabkan dia tewas.
Jadi jangan sampai sesuatu.
Yang tidak berhubungan kemudian.
Disangkut pautkan sehingga kemudian.
Malah menambah bingung masyarakat. Nah, seperti itu.
Meskipun tadi terakhir 4 Agustus.
Dari korespondensi Tempo sendiri.
Ada pembobolan di rumah. Betul.
Betul, Pak Yohanes.
Yang didapat Tempo mungkin dari yang.
Selain yang dirilis oleh media.
Nasional ataupun yang dirilis di.
Media Amerika, ada informasi-informasi.
Lain nggak, Mas, tentang kematian?
Itu yang belum kami.
Dapatkan secara utuh ya.
Jadi kami baru bisa.
Menyimak dari berita-berita lokal.
Sampai saat ini juga masih simpang siur.
Antara dia bunuh diri atau di.
Tewas ditembak oleh.
Polisi setempat karena kabarnya.
Menyandra anak istrinya.
Itu yang masih simpang siur ya.
Oke, mungkin kita akan tarik.
Ke belakang sejenak, Mas Anton. Mungkin masyarakat.
Belum tahu kenapa kemudian.
Akhirnya Yohannes Marlim sendiri memakai.
Atau memilih Tempo untuk bisa.
Menceritakan keluh kesahnya.
Kemudian mengejutkan. Ceritanya seperti apa sih?
Kita ingat bahwa akhir tahun.
Lalu Kementerian Dalam Negeri ya, baik.
Pak Mendagri maupun.
Pak Dirjen Dukcapil, Pak Zudan Arif.
Fakhrullah sempat mengatakan.
Tagihan dari PT.
Atau sekitar 1,2 triliun ya.
Adanya tagihan tersebut karena.
Kalau menurut Kemendagri, tagihan.
Tersebut tidak harus.
Harusnya tidak dialamatkan kepada Kemendagri.
Tapi kepada konsorsium karena Kemendagri.
Sudah membayar semua proyek, uang proyek ini.
Kepada konsorsium PNRI.
Nanti konsorsium yang membagikannya kepada.
Anggota konsorsium dan subkontraknya. Itu sudah lunas.
Itu menurut Kemendagri. Menurut Kemendagri.
Sudah lunas. Tapi menurut.
Masih ada tagihan. Biomorph ini menjadi
Bagian dari konsorsium. Subkontrak.
Pemenang dari proyek iktp itu.
Adalah konsorsium PNRI.
Anggotanya adalah PNRI itu sendiri.
Kemudian ada Sandi Pala.
Altra Putra, kemudian ada.
Quadra Solution mensubkontrakan.
Perekaman sidik jari itu.
Kepada Biomorph ini.
Seperti itu. Nah, Kemendagri merasa.
Sudah membayar semuanya kepada.
Sehingga kemudian tidak ada lagi urusan.
Antara PT Biomorf dan
Kemendagri, sehingga kalaupun ada.
Utang piutang itu urusan antara konsor.
Konsorsium dan subkontraktor. Celahnya ada.
Di situ berarti ya? Betul. Oke. Seperti
Kita tulis berita tersebut.
Dari sekitar bulan.
Februari, bulan Maret itu di.
Koran Tempo karena.
Ada yang menarik bahwa ternyata.
PT Biomop itu juga memegang.
Sekitar 150 juta.

Fingerprint, kemudian retina dan sebagainya.
Itu juga ada di server.
Mereka itu. Artinya ini rentan.
Bocor. Seperti itu.
Mendagri juga sempat mengatakan hal tersebut.
Dan itu diketahui oleh pemerintah dan
Mendagri? Iya. Oke.
Kemudian kita tulis itu sekitar bulan.
Februari ya, akhir Februari awal Maret.
Kita ketemu dengan.
Perwakilan Biomorph yang di sini dia.
Punya anak perusahaan yang ada di Indonesia.
Kemudian mereka juga datang.
Setelah itu tidak ada.
Kontak sama sekali. Oke.
Nah, kemudian pada tanggal 20.

April, seseorang mengontak.
Dia meminta nomor WhatsApp-nya.
Kemudian kita kasih ya, kemudian.
Dikasih, ditanyakan siapa.
Ini tidak menjawab begitu ya.
Mei dia mengontak.
Lagi dan mengirimkan file.
Percakapannya Pak Irman. Suara.
Ini Pak? Suara, suara. Oke. Nah,
Kita tanya. Tapi tidak ada.
Teks, tidak ada pengantar, tidak ada.
Jadi dia meminta tiba-tiba.
Menghubungi kita, kemudian.
Meminta kontak WhatsApp ya.
Selang 2 minggu.
Pada tanggal 9 Mei mengirimkan file.
Rekaman suara Pak Irman. Konon.
Katanya itu terjadi percakapan.
Pada saat awal awal pembahasan.
Iktp. Oke. Siapa saja yang ada
Di percakapan itu sebelum Anda lanjutkan.
Baru Pak Irman aja. Kita tanya.
Pak Irman ya, ini siapa Pak Irman, rekaman.
Pak Irman, iya betul. Kemudian kita tanya lagi.
Ini siapa? Dia masih belum mengaku bahwa.
Dirinya adalah Johannes Marliem.
Pada tanggal 17 Juli.
Lagi kami setelah pada.
Koran Tempo memberitakan bahwa.
Berburu bukti ya, memeriksa saksi-saksi.
Di luar negeri, baik di Singapura.
Bahkan ke Amerika Serikat.
Marlim mengaku membaca berita tersebut dan.
Ingin menjelaskan beberapa hal.
Jadi dia sendiri juga yang mengontak kami.
Jadi bukan Tempo yang kemudian mencari-cari.
Sampai akhirnya. Bukan.
Awalnya bukan seperti itu.
Beberapa kali kesempatan itu.
Dia menjelaskan banyak hal ya kepada.
Teman saya maupun saya yang kebetulan.
Saya ada di majalah Tempo ya, kepada.
Koran Tempo maupun ke majalah Tempo. Dia.
Menjelaskan beberapa hal, mengirimkan.
Beberapa file rekaman, menjelaskan.
Dia bertemu dengan.
Petugas KPK di KBRI Washington.
Dan seterusnya seperti itu.
Tragedi itu yang.
Kita sama-sama tahu kemarin itu.
Oke, jadi memang.
Kalau kita lihat ada runtutan-runtutan.
Sedikit demi sedikit informasi.
Diberikan oleh Marlim kemudian diberitakan.
Tempo dan kemudian itu merangsang dia untuk.
Memberikan lebih banyak lagi. Betul.
Jadi dalam percakapan percakapan itu.
Marlim selalu menekankan.
KPK ini mestinya.
Rekomendasi kepada pemerintah.
Untuk membayar piutangnya.
Yang jumlahnya belakangan dia.
Koreksi, bukan 90 juta.
Seperti klaim Kemendagri.
Tapi sekitar 540 miliar.
Nah, KPK ini mestinya.
Itu kepada Kemendagri biar.
Utang kami dibayar seperti.
Itu kepentingannya ya? Itu kepentingan dia.
Itu yang selalu dia ucapkan berulang-ulang.
Dalam wawancara kepada kami.
Kita ingin menggali lebih jauh.
Bagaimana sebenarnya dulu proses.
Apa namanya, tender.
Kemudian bagaimana proyek ini di.
Dia menjelaskan beberapa hal yang.
Kemudian beberapa di antaranya.
Dia bilang bahwa saya punya rekamannya.
Oke, ditahan dulu, nanti kita akan.
Korek lagi apa saja pengakuan pengakuan yang penting.
Dari Yohannes Marlim yang kemudian.
Membuat heboh dan sangat penting sebenarnya.
Untuk kelanjutan pengungkapan kasus ini.
Kematian ini tentu saja mengagetkan.
Karena pengakuannya itu.
Membuat orang kaget, Kang Asep.
Karena memiliki banyak sekali.
Nama memiliki banyak sekali rekaman-rekaman.
Detail yang mungkin saja jika ini.
Diungkap kepada publik atau mungkin jadi.
Barang bukti di persidangan ini akan.
Bisa mengungkap secara terang benderang.
Kasus ini. Anda punya komentar apa?
Tentang kematian Yohanes Marliem.
Perkara ektp ini kan super mega maha.
Korupsi yang sangat besar, bilang triliun.
Masyarakat tercengang kan.
Tapi bingung apa yang terjadi kan.
Karena nunggu berita, fakta.
Hanya nunggu dakwaan. Tapi kita
Berterima kasih ada salah satu sumber.
Mengatakan ke grup Tempo kan, entah majalahnya.
Entah hariannya kita publik tercerahkan.
Oleh berita Tempo ya bahwa.
Oh, ternyata ada cerita cerita yang boleh dibuka.
Oleh Tempo. Satu catatan penting. Jadi.
Suka nggak suka juga terima kasih.
Ke Tempo yang kemudian percaya si GM ini.
Ke Tempo. Soal benar atau
Tidak soal urusan lain. Tapi masyarakat.
Mulai pasal-pasal yang terbuka mulai terbuka.
Oh, perkara.
Mainannya pengusaha sama legislatif.
Sama pengusaha tuh ini setidaknya itu.
Karena kalau dapat dari KPK masalah.
Tidak dapat. Satu itu, simpan dulu. Jadi.
Kita masyarakat sebenarnya terbantu oleh adanya.
Media dari grup Tempo. Nah, kedua.
Sekarang GM ini sebenarnya teriak-teriak.
Kan rekaman dan sebagainya.
Oh, ternyata ada main kirim.
Uang, kirim uang, terima uang, belum dibayar di konsorsium.
Itu dua. Ketiga.
Nah, saya bicara hukumnya. Saya bicara hukum.
Aja sekarang. Kan sekarang faktanya.
Bahwa nama nama entah di kelompok legislatif.
Entah di kelompok pengusaha yang ijon.
Tadi kan di kelompok eksekutif.
dan kelompok lain kelompok lain orang membaginya
Klaster-klaster. Nah, pemain-pemain.
Ini setidak tidaknya ketika terdakwa.
Mantan dirjen, mantan direktur.
Kan disebutin perannya masing-masing.
Setidaknya ada puluhan orang.
Ratusan orang, ratusan alat bukti telah muncul.
Katakanlah sekarang orang suka.
Mengatakan saksi kunci. Wah.
Kan yang sebenarnya nggak ada di hukum itu saksi kunci.
Ya, emang kunci Inggris ya. Kedua.
Oh, saksi menentukan. Hukum tidak.
Terlalu menentukan ya. Karena fakta.
Persidangan. Mau ke mana pun juga.
Di perkara ini di sidang yang pertama.
Irman dan kemudian direktur.
Sugiarto dia adalah menjadi JC.
Kemudian juga ada penyangkalan.
Legislatif faktanya juga ada yang.
Mengembalikan uang.
konsorsium ada yang menggalikan uang
dan di sini juga ada yang menggalikan uang

Sekali lagi, dihukum itu kan minimum dua alat bukti.
Hakim yakin karena dua alat bukti.
Sudah ada perkara, ya sudah selesai.
Yang lain sudah ada, katakanlah.
Sekali lagi dalam tanda petik ya, ini bisa dibunuh.
Atau terbunuh, habis atau dihabisi.
Alat bukti tidak akan habis.
Karena masih ada alat bukti lain, bahkan sudah diputus itunya.
Jadi sekarang katakanlah sekarang.
orang orang tertutup dalam tanda petik sekali lagi ya
Orang kan suka prasangka prasangka enak gitu kan.
Wah ini sekarang enggak menurut saya. Tapi Anda mencium bau amis itu nggak, Kang? Ya susah kalau orang hukum saya harus mengatakan bukti ya.
Wah, ini ada suap, ada apa, ada apa.
Orang bisa mengatakan, tapi sekali lagi saya orang hukum.
Harus misalkan alat bukti. Nah, alat bukti ini kan ada lima.
Keterangan saksi, keterangan ahli, surat.
Petunjuk keterangan terdakwa.
Katakanlah sekarang ya ada pihak pihak tertentu.
Katakanlah dalam tanda petik diuntungkan.
Dengan meninggalnya ini. Bagi saya enggak.
Justru karena alat bukti lain sudah ada di KPK gitu.
Maka setidaknya katakan nggak ada.
Kan sudah dimuat di majalah Tempo.
Rekamannya ada. Sekarang ingat.
Ada alat bukti elektronik ya, itu merupakan.
Informasi elektronik di pasal 5 ayat 1.
Itu misalkan satu perluasan alat bukti.
Ya nanti kan tinggal ada dibuka.
Apa di digital forensik.
Ketika Mas Anton dan kawan-kawan ada pembicaraan.
Dengan yang meninggal, kalaupun dia belum diperiksa.
Kan bisa dibuka suaranya.
Itu kan merupakan petunjuk.
Sekali lagi kan. Tapi Yohannes Marliem sendiri.
Mengakui bahwa dia didatangi.
Oleh penyidik KPK ya, Mas Anton ya? Betul.
Mengaku diperiksa dua kali.
Sekitar bulan April dan terakhir tanggal.
Pada saat
Dua kali berarti diperiksa? Iya, dua kali diperiksa.
Kan pertama untuk.
Terdakwa Pak Irman sama Pak Sugiarto.
Belakangan diperiksa untuk Pak.
Setia Novanto ya. Kelanjutan mengenai pemeriksaan.
Dan pengakuan pengakuan itu akan kita gali lagi.
Di segmen berikutnya kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Jadi menurut pengakuan Yohannes Marlim.
Ke Mas Anton sendiri sudah dua kali.
Diperiksa oleh penyidik KPK dan diminta.
Keterangannya. Apakah ada bukti-bukti yang kemudian
Diambil untuk proses pembuktian kasus ini gitu?
Ya, kepada kami dia.
Mengaku diperiksa dua kali.
Di tanggal 5 Juli di KBRI Washington.
Pada saat itu dia.
Mengatakan pada kami juga bahwa.
Dia memperdengarkan beberapa.
Rekaman yang dia miliki.
Kepada petugas KPK. Bahkan.
Pertemuan dengan KPK pun dia rekam.
Dan dikirimkan kepada kami juga.
Anda juga bisa mendengar itu ya?
Ya, kira-kira seperti itu. Nah, yang mengagetkan.
Adalah ternyata selama.
Ini dia merekam semua.
Pertemuannya, pembicaraannya dengan.
Orang-orang yang terlibat.
Kasus iktp ini. Dia bercerita bahwa.
Dia melakukan hal ini selama.
Tahun sehingga.
Pembicaraan berjam jam yang dia miliki.
Ininya ya, datanya itu.
Mencapai 500 GB.
Dari 500 GB bukti-bukti.
Rekaman yang diungkapkan.
Termasuk narasi narasi yang kemudian.
Ketika Anda wawancara dengan Yohannes Marlim.
Dan pengakuan yang paling mengejutkan.
Yang paling menarik dari Yohannes Marlim?
Sendiri? Dia tidak.
Semua nama, tapi dia memberikan.
Beberapa petunjuk. Misalnya.
Sekarang itu belum sampai ke pucuknya.
Termasuk kan yang sekarang sudah ada.
Berapa tuh? Dua orang yang sudah menjadi.
Terpidana ya kan sudah difonis.
Jadi eksekutif kan baru sampai dirjen.
Legislatif walaupun baru menyusulkan.
Meskipun ketua DPR sudah jadi tersangka itu.
Belum pucuk. Nah, dan yang menarik.
Adalah dia menahan.
Nama-nama itu keluar karena.
Dia meminta saya akan.
Berikan lebih banyak lagi data.
Jadi dia sendiri ya, dia sendiri yang mengatakan.
Saya akan berikan lebih banyak.
Lagi data, jika Anda.
Mengenai piutangnya terhadap pemerintah.
Dari teaser-teaser yang sudah diberikan itu.
Kemudian disebut nama namanya atau mungkin.
Fakta fakta apa yang kemudian.
Menarik yang kemudian mungkin Tempo.
Belum buka ke publik itu, Mas Anton.
Bisa kita bicarakan di akhir ya.
Tapi yang jelas dia mengatakan.
Dia mengikuti proses ini dari awal.
Dari awal dia mengetahui.
Sudah diatur oleh.
Tim yang disebut di dakwaan sebagai.
Tim Fatmawati ya. Pak Andi Agustinus.
Sudah menyiapkan tiga konsorsium.
Untuk mengikuti proyek tersebut.
Satu sama lain itu.
Di belakangnya orangnya sama saja gitu ya.
Pak Johannes dari sana mulai berpikir.
Bahwa ini ada yang tidak beres.
Oleh sebab itu mulai sekarang saya akan.
Pembicaraan atau percakapan dengan mereka.
Oke, siapa saja?
Siapa saja yang mungkin diakui Yohanes?
Pernah berkomunikasi dengan dia.
Kalau kita bicara tidak hanya konsorsium.
Fatmawati kemudian itu yang langsung pastinya.
Berhubungan dengan dia, apakah ada
Pihak pihak lain misalnya dari eksekutif.
Ataupun dari parlemen yang pernah langsung.
Berkomunikasi atau mungkin bertransaksi.
Dengan Johannes? Itu dia, itu.
Harapkan muncul secara.
On the record ya, ketika kita tanya.
Kepada dia. Hanya saja karena
Mungkin dia memiliki kepentingan agar.
Piutangnya dibayar oleh pemerintah.
Dia juga masih.
Menahan-nahan nama itu. Tapi.
Memberikan banyak petunjuk bahwa ini.
Bahkan yang kami ketahui dan.
Saya dapat dari dia juga dari.
Beberapa sumber lain ketika.
Bertemu dengan KPK pun dia tidak bersedia.
Menyerahkan seluruh rekamannya. Jadi.
Dia hanya memperdengarkan saja.
Dengan harapan KPK.
Dalam hal ini membantu dia.
Memberikan rekomendasi kepada pemerintah agar.
Membayar utang yang dia.
Klaim itu. Dari perspektif atau
Subjektivitas Anda Mas Anton dan teman-teman di
Tempo sendiri. Dari informasi baik.
Dari dia, seberapa penting?
Pengakuan ini untuk pengakuan dari Yohannes Marlim.
Ini fakta-fakta yang dibeberkan oleh Yohannes Marlim.
Ini untuk mengungkap.
Kasus ini? Informasi-informasi yang
Dia sampaikan cukup menarik.
Menambah puzzle dari.
Kasus iktp itu sendiri. Cuman.
Saya sepakat dengan Kang Asep tadi.
Bahwa Yohanes adalah satu.
Dari sekian saksi yang.
Keseluruhan kasus ini. Jadi.
Saya yakin KPK pun tidak hanya.
Bergantung pada satu Johannes Marliem.
Saja, dia memiliki alat bukti lain ya.
Dia memiliki saksi saksi lain.
Itu pun sudah.
Dikantongi ya, apalagi.
Kasus sebelumnya dengan terdakwa lain.
Juga sudah putus.
Dan divonis bersalah. Meskipun tidak satu.
Satunya tapi cukup penting untuk.
Merangkaikan puzzle itu ya. Tapi beberapa waktu lalu.
Rekan saya Indra Balona sempat mengkonfirmasi.
Dengan jurubicara KPK.
Tentang bagaimana sih proses.
KPK itu menyelidiki atau
Mewawancarai atau menggali informasi.
Dari seorang Yohanes Marliem, kita saksikan dulu.
Yohanes Marlim ini sendiri.
Apakah memang sebelumnya sudah beberapa
Kali diperiksa oleh KPK atau belum sama sekali?
Sebenarnya Bang Febri?
Untuk pemeriksaan di
Persidangan kan kita tahu itu tidak.
Belum dihadirkan ya karena.
Ada faktor perbedaan.
Negara di sana.
Untuk proses penyidikan dua orang.
Tersangka ini saya kira belum ada informasi.
Soal pemeriksaan yang bersangkutan.
Tapi untuk diperiksa di KPK nya sendiri?
Atau mungkin KPK yang mendatangi?
Dari nama Johannes Marlim ini?
Dari informasi yang saya terima itu.
Belum dilakukan pemeriksaan.
Terhadap yang bersangkutan dalam arti.
Seperti berita acara formal itu belum dilakukan.
Anda mengatakan dua kali.
Yohannes Marlim mengaku pernah.
Diperiksa oleh KPK, tapi jurubicara KPK.
Mengaku belum pernah memeriksa.
Itu pengakuan Johannes Marlim kepada kami ya.
Bahwa dia sudah bertemu dengan.
Sebanyak dua kali di Singapura.
Sama di Amerika.
Dan dalam pertemuan itu dia mengaku diperiksa.
Nah, kita tentu saja.
Harus cross check lagi kepada KPK.
Apakah dalam pertemuan itu memang.
Pengetikan berita acara pemeriksaan.
Atau hanya wawancara biasa untuk menyelidiki.
Atau menggali informasi lebih jauh.
Iktp. Dalam kata lain.
Yang dilakukan oleh KPK ketika menemui.
Yohannes Marlim itu dalam rangka.
Pro justisia atau bukan.
Apakah hanya silaturahmi atau
Pemeriksaan makanya kemudian dibantah tadi.
Sama Febri Diansyah. Kang Asep.
Hal hal seperti ini kemudian kenapa?
Ketika tadi Mas Anton setuju.
Dengan Anda bahwa Yohannes Marlim bukan satu-satunya.
Tapi akan melengkapi puzzle.
Besar dari pengungkapan kasus ini.
Kenapa kemudian KPK sendiri
Sampai tadi kemudian membantah pada memeriksa.
Yohannes Marlim, kenapa juga tidak dihadirkan?
Ke persidangan jika memang fakta fakta yang.
Bisa diberikan ini baik sekali. Pertama kan tadi.
Keterangan GM ini ke.
Grup Tempo ini kan menjadikan wacana.
Wawasan kita semakin luas ceritanya. Soal benar.
Karena urusan lain, tapi masyarakat terbuka.
Ceritanya kan makin jelas. Tapi sekali
Kita lihat ada fakta di luar sidang.
Dan fakta persidangan. Ketika dia.
Ngomong di luar ke Tempo apa pun isinya.
Selama itu tidak tertuang dalam.
Berita acara dalam rangka prosesnya.
Dan itu tidak dihadirkan di dalam persidangan.
Secara hukum tidak punya kekuatan. Artinya apa?
Pernyataan pernyataan GM ini.
Ke Tempo. Harus diujinya di
Persidangan. Ya masyarakat mungkin udah tahu lah.
Cerita itu kan dan bisa merasakan. Tapi.
Sekali lagi hukum itu pembuktiannya di persidangan.
Selama GM tidak ngomong di persidangan.
Ya nggak ada artinya.
Dia ngomong katakanlah belum proses masih di.
Ngobrol katakanlah dalam tanda petik kan.
Kalau misalkan keterangan ke Tempo dia memberi.
Keterangan ke kepala KPK. Kalau keterangan Febri.
Belum kan? Katakan dia udah ngobrol.
Selama itu tidak tertuang untuk dijadikan bukti.
Dihadirkan di persidangan ya nggak bisa apa apa itu.
Tidak menjadi bukti karena di persidangan itu kan.
Yang dihadirkan bukti, bukti harus diuji.
Makanya kan di dalam persidangan diuji apa?
Apakah keterangan saksi GM ini?
Ya, bersesuaian dengan alat bukti lain.
Dengan barang bukti lain, dilihat juga latar belakang.
Apalagi kalau penjelasan Mas Anton kan.
Dia ternyata ngomongnya hanya.
Mengembalikan uang kan, artinya apa kan?
Outputnya intinya itu. Itunya, padahal kan masyarakat.
Ingin tahu ini uang 5 triliun.
Diapain sama orang-orang DPR, sama orang.
Legislatif sama perusahaan orang di ijon.
Tuh pengen tahu. Nah, kebetulan kan ada.
Secercah cerita yang kita tahu dari.
Tempo. Orang percaya kalau Tempo itu kan cerita.
Pasti dalam tanda petik ya, daripada.
Media-media lain. Nah, ketika itu kan.
Ada gambaran dari masyarakat. Tidak setidaknya.
Masyarakat sudah terbentuk opini ini.
Cuma kan masalahnya itu fakta.
Di luar persidangan. Kang Asep.
Tapi kalau kita lihat kan banyak nih Mas Anton.
Kalau setiap satu.
Koruptor misalnya atau mungkin pejabat.
Dituduh menerima uang atau.
Menyuap, pasti dia akan bilang orang.
Yang menuduh itu melakukan fitnah atau.
Ngelantur gitu ya. Anda melihat Kang Asep dari
Fakta-fakta yang dibeberkan oleh Mas Anton.
Dan kawan-kawan ini ada linkage.
Yang masuk akal nggak? Ya.
Kan uang 5 triliun itu tidak jelas tengahnya.
Dikorupsi katanya kan, kalau baca dakwaan kan.
Nggak usah baca Tempo lah, sekarang kita baca dakwaan aja.
Nah, sekarang kan ada yang.
Ngelak, kan? Tidak ada apa-apa.
nah sekarang kan di persidangan udah kita lihat tuh
Kasusnya dirjen, mantan dirjen direktur itu.
Pihak dirjen, direktur pernah ngasih.
Ada pembagian uang, ada telepon.
Ada ketemu dengan pengusaha.
DPR nolak tidak ada. Faktanya ada yang.
Menggalikan uang, ada perusahaan menggalikan uang. Nah itu.
Cuman kan bagi masyarakat yang penting ada.
Ada permainan ya.
Oknum pengusaha. Bagi masyarakat.
Nggak penting mau jumlahnya berapa dikembalikan.
Berapa yang jelas ada uang 5 triliun.
Dimainkan. Ketika dimainkan.
Kan bagi masyarakat mah peduli amat mau berapapun.
Berapapun jumlahnya apa apa teman masyarakat.
Semakin tercerahkan setidaknya ketika dia.
Baca Tempo di awal sebelum di persidangan kan.
Oh, ternyata ada di ektp ini ada.
Orang-orang bermain dan nilainya sangat.
Besar. Nah, kebetulan, nah sayang kan.
Ketika GM ini misalkan mengatakan.
Sesuatu kan sayang, kenapa sih dia
Tidak terus terang Bisa diuji nggak, Kang, ketika
Marlim ini kemudian meninggal dunia, bukti-bukti.
Yang diberikan atau yang dia punya itu bisa diuji.
Tuh, katakanlah simpen dulu ya MGM.
kan sebelumnya katakan di persidangan sebelumnya bukti
Udah kuat, kan alat bukti lebih dari dua itu. Sangat.
Sangat banyak, ada putusan. Ya putusan itu.
Akta otentik ya, kecuali buktikan sebaliknya satu.
Sekarang katakanlah KPK kurang.
Buktinya perlu GM. Kan nggak.
Katakan sekarang kita punya.
Undang-undang ITE ya, undang-undang ITE itu kan.
Termasuk dokumen elektronik karena.
Hukum elektronik itu pasal 5 ayat 1.
Itu alat bukti. Kan ada pembicaraan dengan.
Tempo, ya, terekam di Tempo.
Kita datang lagi di.
Providernya, entah itu apa merek.
Itu bisa diuji di pengadilan? Bisa.
Sangat bisa. Sekarang itu kan Meskipun Yohanes.
sudah tidak ada tapi kan bukti bukti masih ada ya kalau misalkan membutuhkan
Katakanlah kalau katakan membutuhkan, apalagi sakit.
Dengan bukti yang sekarang ini sudah cukup kok.
Sangat sangat untuk menjerat oknum DPR.
Untuk menjerat pengusaha, untuk.
Menjerat eksekutif selanjutnya. Itu.
Sudah sangat-sangat kuat sekali lagi. Saya dilihat.
Hukum kan? Karena tadi, karena sudah ada perkara.
Satu ini kita diuntungkan apa?
Karena apa mantan dirjen, mantan.
Direktur sudah sangat terbuka sebagai.
Maka sebagai JC juga alat-alat.
Buktinya ada yang mengakukan ya.
Mengaku dalam arti tadi menyerahkan uang.
Perusahaan menyerahkan uang. Uang.
Siapa dikembalikan ke KPK? Kalau bukan.
Uang rakyat kan sederhana. Jadi.
Ketika orang orang lain mungkir sekarang dengan.
Gerakan pansus angket, gerakan-gerakan.
Apalagi KPK dilemahkan dengan.
Segala berita-berita miring, saya pikir.
Nggak akan tergoyahkan. Saya pikir ektp.
Akan maju dengan sendirinya. Cuman.
Apa satu? Tinggal apa sekarang?
Sekarang bongkar semuanya ya.
Seret semuanya cepat. Kalau ini terlambat.
Keburu permainan Makanya KPK kan.
Kemudian kalau tadi bukti bukti dari Marlim.
Meskipun tidak satu-satunya, tapi kan melengkapi.
Berhubungan nggak misalnya mengisi puzzle, oh bahwa.
Betul ternyata yang ini diakui Marlim.
Berarti oh make sense dengan pengakuan.
Si A atau fakta fakta yang diungkapkan.
Di persidangan gitu. Ya, apa.
Yang diungkapkan Marlim kepada saya.
Itu melengkapi, jangan dulu.
Penelusuran kami sejak tahun 2011.
Jadi Marlim itu ceritakan.
Belakangan ini saja ya. Sementara kami di
Tempo sudah menulis kasus ini dari.
Tahun 2011. Dan kalau
Kita lihat konstruksi dakwaan dengan.
Apa yang kami tulis 6 tahun lalu itu.
Tidak jauh berbeda. Kita sudah.
Melihat kejanggalan mulai dari.
Tender ya, pengaturan tendernya sampai.
Pengumuman pemenangnya dan belakangan. SOP
Setelah pemenang diumumkan.
Ada persoalan-persoalan lain yang.
Yang banyak Jadi sangat sangat mengisi.
Puzzle-puzzle yang kosong-kosong tadi ya.
Kalau misalnya tadi bukti-bukti yang.
Dikirimkan oleh Marlim. Marlim sekarang sudah.
Tidak ada, mungkin alat bukti yang dia punya ada di Amerika.
Tapi kan beberapa bukti penting.
Sudah dikirimkan ke teman teman di Tempo.
Misalnya untuk selama.
Korespondensi, apakah KPK sendiri pernah
Menginginkan atau meminta.
Bantuan Tempo untuk.
Mengirimkan bukti bukti yang dikirimkan oleh Marlim?
Meminta, kita juga akan memberikan.
Belum, sejauh ini belum ada permintaan itu.
Menurut pengakuan Marlim kepada kami ketika
Dia bertemu dengan tim KPK.
Di Washington, dia bercerita bahwa.
Dia sudah memperdengarkan sebagian rekamannya.
Kepada KPK hanya.
Saja dia tidak memberikan rekamannya.
Filenya tidak diberikan seperti Dalam.
Kalau kita bicara mengenai kasus kasus besar.
Melibatkan orang orang besar dengan kekuatan uang yang besar.
Pasti ini ancaman bahayanya.
Juga tingkat besar atau tingkat dewa gitu.
Atau korespondensi selama ini apakah
Marlim yang sudah meninggal dunia saat ini.
Pernah mengaku ketakutan, Mas, atau
Pernah mengaku diancam selain.
Pembobolan tanggal 4 Agustus yang lalu.
Ada ketakutan ketakutan nggak selama ini?
Yang ada di Marlim. Tapi dijawabnya lebih asik di.
Segmen berikutnya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Saya akan tanya ke Mas Anton. Ini kan.
Kasus besar yang melibatkan.
Uang besar, orang-orang kelas kakap.
Gitu. Apakah Marlim sendiri
Sempat merasa terancam selain.
Pembobolan rumahnya beberapa waktu lalu pernah.
Diakui oleh Marlim kepada.
Teman-teman di Tempo, Mas? Dalam.
Pembicaraan dengan saya maupun dalam.
Pembicaraan dengan teman saya ya.
Marlim mengatakan tidak.
Pernah mengatakan hal tersebut ya. Dia.
Hanya mencoba mengulur-ngulur.
Data yang dia janjikan.
Kepada kami dengan mengatakan.
Memiliki utang terhadap perusahaannya. Lagi-lagi.
Ujungnya itu. Betul, betul. Tentu saja kami dalam hal ini.
Tidak menuruti ya, karena bagaimanapun.
Kami harus tetap independen ya dalam.
Memberitakan berbagai macam.
Marlim berkata bahwa.
Data akan diberikan.
Seperti tadi itu.
Lebih banyak lagi kalau Anda.
Kasus ini secara proporsional menurut.
Versinya dia. Nah, sampai.
Tanggal 4 Agustus kemarin ketika.
Rumahnya dibobol.
Mengatakan, wah, jangan-jangan saya.
Mulai terancam, itu saja sih.
Itu saja. Satu kali di antara.
Sekian banyak korespondensi Anda.
Betul, baik dalam.
Percakapan langsung ya maupun lewat pesan.
Instan gitu. Nah, yang dikatakan dia.
Terakhir pada tanggal 4 Agustus itu.
Seperti itu. Dia berkata jangan-jangan.
Saya mulai terancam seperti itu. Tapi.
Mulai menulis, "Pak, bagaimana kalau kita
Tulis saja seperti itu. Dia mengatakan.
Jangan, tolong kasih kesempatan kepada.
Tim di sini, tim polisi dari Los Angeles.
Untuk menginvestigasi lebih jauh.
Kita hormati keinginan dia.
Untuk tidak memblow up dulu.
Pembobolan di rumahnya tersebut.
Oh, jadi memang baru sekali ya.
Mengaku, Anda pernah bertanya
Nggak kepada Marlim, kenapa Anda
Begitu berani terlepas dari kepentingan.
Untuk ini ya, dia kan kemudian.
Membeberkan nama-nama besar yang bisa.
Saja mengancam nyawanya dia gitu. Ada.
Nggak alasan-alasan tertentu di luar?
Sejauh ini dia memang sangat berkuku.
Pemerintah berutang kepada perusahaannya.
Sebesar 540 miliar.
Untuk jasa perekaman.
Sidik jari ya. Nah, itu yang.
Dia harapkan agar pemerintah.
Segera lunasi. Jadi di balik itu.
Tidak ada alasan alasan lain.
Yang diungkapkan kepada kami.
Kecuali hal tersebut ya.
Dan ketika dia mengatakan.
Soal pembobolannya tadi.
Dia berkata bahwa selama 14 tahun.
Tinggal di sana baru.
Pertama kali ini rumahnya dibobol.
Jadi perlu kita catat.
Juga bahwa Johannes Marlim.
Ini sudah menjadi
Agak susah tidak mengaitkan.
Apa yang kemudian menjadi pengakuan.
Marlim dengan apa yang kemudian fakta-fakta.
Yang diterima oleh dia meskipun.
Lagi-lagi proses hukum yang akan membuktikan.
Apakah ada hubungannya apa tidak.
Seperti di persidangan.
Irman dan Sugiharto beberapa waktu terakhir.
Memang nama Yohannes Marlim sendiri sempat.
Disebut sebut baik oleh majelis hakim.
Ataupun disebut oleh jaksa.
dua puluh lima kali disebut oleh jaksa
Dan juga ada beberapa saksi yang kemudian.
Mengaku pernah dibiayai oleh Yohannes Marlim.
Untuk berkunjung ke Amerika. Kita saksikan.
Terus yang membiayai semua hal itu tadi.
PT Biomorph dalam hal ini Johannes Marliem.
Berapa saudara terima?
Berapa hari saudara di sana?
Saya lupa tanggalnya, pokoknya September, Pak.
Ya, September sekitar.
Satu minggu, Pak.
Satu minggu.
Jadi berangkat kami hari Minggu pagi.
Kembali lagi ke Indonesia hari.
Senin pagi, Pak.
minggu depannya itu tahun dua ribu dua belas pak
Pekerjaan ektp masih berjalan?
Untuk kasus ini apa nih kaitannya, Mas?
Kemudian dia membiayai.
Apa namanya, petugas-petugas yang kemudian.
Gitu mungkinnya dari Indonesia untuk bisa.
Ke Amerika. Ada cerita-cerita khusus tentang
Dalam hal ini perusahaannya Marlim.
Biomorph itu merupakan.
Ya, pemindai sidik jari.
Yang mereknya L1 ya.
Mungkin dalam hal ini mereka pergi ke.
Amerika untuk melihat.
Baik sistem perekaman sampai.
Penyimpanan ke dalam server itu.
Bekerja seperti Kita akan tarik sedikit ke belakang.
Apakah Marim juga pernah bercerita?
Bagaimana kemudian perusahaannya yang bisa.
Kemudian dijadikan salah satu subkontrak.
Mega proyek ini. Dari mana?
Dia masuk ke dalam konsorsium.
Ini bagian dari konsorsium dan.
Apakah dia juga terlibat dalam sebuah transaksi?
Misalnya dia membayar suap kepada.
Siapa atau dia menerima suap kepada.
Siapa atau hengki pengki apa yang terlibat?
Yang melibatkan Yohannes Palem dalam.
Apa namanya, poros seperti ini?
Ya, dia bercerita kepada kami.
Dari awal dia sudah.
Terlibat dalam hal.
Pembahasan tender proyek.
Tapi dia tidak bisa masuk.
Menjadi anggota salah satu konsorsium.
Yang disiapkan oleh.
Andi Agustinus ya dari tim.
Fatmawati yang kita kenal di.
Dakwaan seperti itu.
Nah, hanya saja kemudian setelah.
Konsorsium PNRI ditunjuk menjadi.
Pemenang, dia mendapatkan subkontrak.
Dari PT Quadra Solution, salah satu.
Anggota konsorsium. Nah, seperti itu.
Perekaman sidik jari dan.
Penyimpanannya ke dalam server seperti itu. Jadi.
Dia mendapatkan subkontrak dari pemenang.
Seperti itu. Meski sebenarnya dari
Awal dia sudah.
Berusaha untuk menjadi salah satu.
Anggota konsorsium, cuman menurut dia.
Dikatakan oleh dia.
Sulit sekali karena semuanya.
Sudah diatur seperti itu. Sudah diatur.
Bukan bagian yang menjadi diatur itu ya.
Bukan, menurut dia ya.
Meskipun dia punya teknologi itu ya.
Sehingga kemudian dia merasa perlu.
Merekam setiap pertemuan, setiap
Pembicaraan dengan orang-orang yang.
Dia sebutkan kepada saya.
Jangan sebut nama lah. Apakah dia
Juga pernah memberikan uang-uang pelicin.
Kepada pejabat mungkin atau.
Anggota konsorsium supaya mungkin dia bisa.
Masuk memenangkan tender ini?
Kepada saya dia menyanggah ya.
Dia membantah, memberikan.
Orang-orang atau pejabat di.
Kementerian Dalam Negeri maupun di DPR. Tapi
Kita lihat di persidangan.
Jaksa mengatakan ada.
Fakta fakta lain yang menyebutkan bahwa.
Dia membiayai tim dari.
Kementerian Dalam Negeri untuk berangkat.
Pengakuan ini Trisampurno juga ya.
Jadi bisa saja ada pengakuan pengakuan.
Yang memang tidak.
Disampaikan kepada saya ya, kepada kami.
Tapi kemudian jaksa.
Atau penyidik mengetahui fakta-fakta yang.
Kemudian kita sama-sama tahu diungkap.
Di persidangan. Di persidangan Marlim sendiri di apa?
Memberikan uang, sejumlah uang kepada
Irman dan juga Sugiharto dan juga mungkin.
Ada beberapa orang-orang lain. Kang Asep.
Ini kita kembali ke kematian.
Yohannes Marlim yang kemudian mengejutkan ini.
Banyak yang kemudian.
Pertama, kasus ini merebak melibatkan.
Nama-nama besar, uang yang sangat besar, kemudian.
Pengakuan Yohannes Marlim yang diberitakan oleh.
Tempo di awal awal ini membuat.
Kita terkejut semua.
Tidak selang lama kemudian Yohannes Marliem.
Meninggal dunia. Ada banyak.
Pemikiran yang mungkin saja nyeleneh.
Dari kita-kita semua bahwa.
Ini kayaknya kematiannya.
Berhubungan dengan skandal. Ini kematiannya.
Mungkin ada bau amis.
Yohannes Marlim yang mendadak ini.
Oke, saya tidak akan.
Meminta Anda untuk membuktikan iya atau tidak.
Tapi indikasi indikasi apa?
Saja yang kemudian bisa dikatakan.
Bahwa kematian Yohannes Marlim ini.
Bukan kematian biasa.
Tapi melibatkan sebuah skandal besar.
Yang jelas sih kalau mati itu takdir kan.
Iya pasti itu pasti. Itu pasti.
Cuma dia mati apa pun, masyarakat boleh-boleh saja menilai apa pun kan.
Wajar masyarakat curigation.
Ketika perkara, misalkan paling gampang ini lah.
Perkara menarik Anton dan Asep.
Ya, kalau tiba-tiba sedang bicarakan saya mati, ya wajar orang curiga.
Kan aset itu pasti ada apa-apa.
Itu nggak salah masyarakat.
Tapi secara hukum sekali lagi patokannya bukan tadi.
Pembicaraan opini gosip.
Ada bukti apa enggak?
Maka saya bilang, saya katakan, katakanlah sekarang dia matinya.
Habis karena dihabisi.
Dibunuh atau terbunuh.
Apa pun yang terjadi ya misalkan.
Ada kaitan ektp dengan enggak ektp ya sekali lagi.
Orang bisa menarik bahwa.
Oh, itu tingkat tinggi lah, ada tim lah.
Segala macam lah orang bisa mengatakan.
Peduli amat bagi hukum.
Selama itu tidak bisa dibuktikan.
Katakanlah sekarang orang bisa menuduh kan.
Orang bisa menarik kesimpulan itu kan.
Tapi kalau nggak ada kaitan gembong-gembong ektp.
Dengan matinya ini fakta hukum nggak ada, kita nggak.
Orang hukum tidak boleh mengatakan itu.
Tapi kita juga tidak bisa menafikan.
Ketika tadi Budi mengatakan sebagian masyarakat.
Mengatakan bahwa pastilah.
Nggak mungkin dong di kasus ini.
Ya tadi saya kasih contoh Anton dan Asep kan.
Nah, nggak mungkin Asep mati kalau nggak ada kaitannya.
Dengan perkaranya Anton.
Kita kan nggak boleh menuduh tanpa bukti.
Tapi indikasi indikasi apa saja yang kemudian.
Bisa saja kemudian mengindikasikan bahwa.
Kematian ini adalah kematian yang dibuat-buat.
Atau kematian yang berhubungan dengan skandal seperti itu.
Harus dipisah.
Apa saja kemudian bisa mengarahkan ke sana?
Ini kan ada kasus ektp.
Tadi disebutkan TS mengatakan dibiayai kan.
Nah, setidaknya kan.
Bagaimana korporasi ini memainkan uang.
Bermain uang entah ke legislatif.
Karena ke eksekutif, titik, satu hal kan.
Menyebut nama nama besar misalkan.
Nah, sekarang ada kematian.
Di Amerika. Nah, sekarang kan.
Ini peristiwa pembunuhan, ada orang mati.
Bisa penganiayaan, bisa bunuh diri, bisa dibunuh.
Apa pun bisa kemungkinan yang jelas takdir.
Pasti mah ya, itu nggak bisa dipungkiri kalau soal takdir.
Ini ada peristiwa.
Nah, ketika orang nama ini disebut.
Benang merahnya harus dicari.
Nah, benang merah ini kan kalau hukum tadi.
Harus ada alat bukti.
Sepanjang nggak ada alat bukti, hakim hukum akan melihat.
Ya ini mah perkara korupsi, emang nama ini disebut.
Nah, ini perkaranya mati.
Entah orang bisa sekali lagi saya sebut.
Oleh kelompok yang disebut namanya ya mungkin aja.
Tapi selama bukti nggak ada.
Jangan nuduh orang, itu namanya fitnah.
Betul. Pencemaran nama baik dan sebagainya. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Ya,
Bukan, itu orang Sunda.
Nggak bisa bilang fitnah, bisa fitnah gitu kan.
Nah, tapi ketika ini mati harus.
Cuma masalahnya sekali lagi.
Kalau sekarang ikutin, JM ini kan warga negara Amerika.
Tindak pidana terjadi di Amerika.
Namanya disebut, ya kita nggak bisa.
Tidak punya kompetensinya, kita nggak bisa ke sana.
Kita kehilangan yang mungkin ini salah satu.
Saksi yang akan menguatkan.
Cerita ini, tapi kita diuntungkan.
Si bapak yang mati ini.
Sudah ada rekamannya di Tempo.
Tadi saya bilang tadi dokumen elektronik tadi kan.
Nah, tinggal KPK. Kalau KPK membutuhkan.
Ya tinggal minta itu kan.
Digital forensiknya nanti dibuka kan.
Kalau Tempo Dan itu pasti bisa persidangan.
Mekanisme persidangan dan hukum pasti bisa.
Karena kan di dunia pers juga punya hak.
Untuk melindungi narsum kan.
Dan sebagai kerahasiaan itu dijaga oleh.
Kalau temponya bicara ke mana mana.
Nanti orang nggak mau ngomong ke majalah, ke media dong.
Itu kan rahasianya Tempo kan.
Sejauh mana Tempo memberikan, sejauh mana KPK di pemeriksaan.
Kempo di awal saya katakan tadi.
Tempo membuka wawasan, wacana bagi kita.
Tapi saya pikir secara hukum ya.
Tapi kalian terang benderang kok.
Siapa pemain di legislatif, siapa pemain di eksekutif, siapa pemain di korporasi.
Permainan ini izonisasi.
Pemenangan ektp ini udah terang.
Cuma kan jadi masalah ini kan.
Kita mah semua pengennya kan dirinci.
Jumlah uangnya berapa, siapa yang bermain.
Siapa yang dapat berapa jumlah.
Tapi sekali lagi, bagi hukum itu nggak terlalu penting itu.
Yang sekarang pemain pemain di dakwaan pertama sudah terbuka.
Publik mah oh udah tahu.
Ternyata udah biasa main-main beginian. Cuman.
Sekarang nilainya gede gitu.
Dan pelakunya itu itu juga.
Tempo sendiri atau rekan rekan yang biasa berkorespondensi.
Punya kulit yang lebih sensitif dibanding saya dengan Kang Asep gitu misalnya.
Itu merasa ada mencium bau amis kecurigaan nggak?
Pertama tentu saja kami berduka ya.
Kami beberapa kali berkomunikasi dan merasa menyesalkan bahwa.
Pak Johannes belum sempat memberikan kesaksiannya di persidangan.
Sehingga tidak bisa menjadi fakta persidangan.
Itu yang pertama.
Tentu saja dalam hal ini.
Kami tidak ingin menambah keruh persoalan dengan mulai berspekulasi bahwa ini ada kaitannya dengan kasus.
Yang di mana dia berposisi sebagai saksi penting ya.
Menurut saya yang paling bijak saat ini adalah menunggu hasil penyelidikan kepolisian setempat.
Untuk mengetahui duduk soalnya penyebab kematian Pak Johannes Marliem.
Sehingga kemudian tidak menambah persoalan ya.
Hoax, berita palsu yang menyebabkan persoalan malah tambah.
Keruh ya seperti.
Supaya masyarakat juga lebih tenang juga.
Karena pasti spekulasi kan beredar di mana-mana.
Kecurigaan juga muncul di mana mana karena bau amisnya tadi yang kemudian di mana.
Tapi saya yakin KPK memiliki alat bukti lain, saksi-saksi penting lain.
Yang bisa digunakan dalam penyidikan iktp ini.
Sehingga tak perlu dikhawatirkan bahwa kasus ini akan berhenti.
Anda juga yakin hal yang sama?
Awal KPK. KPK punya ratusan saksi, punya alat bukti lain.
Jadi sekali lagi kasarnya saya berani mengatakan ini ya.
Tanpa JN pun KPK akan jalan.
Kenapa harus pilihan?
Kita terkonsentrasi di GM kan.
Karena kematian GM bukan akhir segalanya.
Memang akhir bagi GM, tapi bukan akhir bagi ektp.
Justru KTP mah tinggal jalan, tinggal sekarang bagaimana publik, media ya.
Terutama Tempo atau berita mana termasuk CNN semua mendorong loh.
Memberikan informasi-informasi, membuka ya, walaupun mungkin tidak jadi berita acara itu.
Tapi yakin KPK juga membaca media itu semua kan, walaupun tidak tertuang.
Perkara sudah dikawal harus dibuka.
Jangan berhenti.
Kalau semakin dibuka kan semakin terang.
Kita pengen ada ujungnya.
Tidak berhenti di dirjen, tidak berhenti di direktur, tidak berhenti di anggota DPR.
Ada aktor-aktor lain yang harus dibuka.
Kita tetap berduka dengan ke atas wafatnya Yohannes Marlim tentu saja.
Tapi juga kita berharap kita tidak terus menerus dirundung duka.
Tapi kita menjadikan ini sebagai mungkin pemecut semangat untuk lebih membuka lagi kemudian kasus.
Kasus iktp ini supaya lebih semangat.
KPK juga jangan lebih semangat, harus lebih semangat.
Jangan menunda-nunda pemeriksaan.
Supaya kemudian bukti-bukti yang diperoleh.
Dan Tempo siap membantu ya KPK jika nanti diminta.
Seorang anak bangsa harus membuka dong.
Tempo membuat berita tapi nggak membantu.
Jadi gini, dulu ada cerita.
Orang apa naik ke bulan ini anteh misalkan kan.
Sekarang kan jadi fakta.
Cerita Tempo itu dianggaplah cerita bohong.
Sekarang kan jadi fakta.
Nah, ketika fakta kurang ini kan tinggal Tempo memberikan data-data lebih lanjut.
Kita harap kasus ini terus berlanjut dan membuka kembali fakta-fakta baru.
Yang kemudian bisa membuat kasus ini terang benderang.
Sehingga keadilan bisa ditegakkan di Indonesia.
Terima kasih, Kang Asep.
Terima kasih Mas Anton atas kesaksian dan perbincangannya malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News akhir pekan masih akan kembali usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.